Sudah lama sekali saya akrab dan baik dengan Mbak Puan.
Sudah lama sekali saya akrab dan baik dengan Mbak Puan.
Semringah. Apa rencana dengan ketemu dengan Bu Mega?
Juga, Pak. Makasih ya. Ada rencana ketemu dengan Bu Mega. Yang diobrolkan.
Ya masalah air, namanya di World.
Forum. Ada pembahasan bertemu dengan Bu Mega nggak, Pak? Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program.
yang diobrokan ya masalah air namanya di water forum
Dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.